Lagi sibuk ngapain ya? Dino boleh bantu ya, Kak?

Si juara, si juara sepeda hias. Wah, wah, wah. Rara, kamu juara lagi.
Emangnya anak siapa sih? Apa-apaan nih? Jangan gitu dong. Ini kan belum balapan. Aduh, aduh. Dasar anak letoy.
Apa pacarnya si Gagap itu? Kalian
Cocok ya. Ayo cabut.
Aduh. Aduh, aduh sakit. Aduh.

Kurara. Aku baru seminggu.
Pemenang akan segera diumumkan.
bob kamu pasti jadi pemenangnya
Pasti jadi pemenangnya. Kali ini bukan berdasarkan.
Bagus atau tidaknya hiasan sepeda.
Tapi lebih Dari kreasi, para peserta menghias sepedanya. Lihat aja nanti.
Dan hasil penilaian para juri. Siapa ya?
Pemenang kreasi sepeda hias kali ini adalah...
Waduh, jurinya curang, Gus.
Dasar bego. Ini gara-gara kamu milih bentuknya mobil.

Tahu.

Pengen jadi astronot.
Kamu kenapa milih pesawat?
Aku pengen terbang ke langit.
Lihat bintang dari dekat.
Aku juga sering melihat bintang pakai teropong bintang.
Aku belum pernah lihat.
Bintang pakai teropong.
Ntar malam aja ke rumahku.
Nanti malam aku harus ngambilin setoran kue punya ibuku.
Eh, lihat itu.
Mau apa mereka?
Nggak bisa, ini kan punya aku.
Sini. Temon, masa ngerebut dari cewek aja nggak bisa?
Makanya jadi orang tuh jangan belagu. Cuma pialanya juga udah rusak.
yalah ini dosa rusak
Kak Rara.
Lagi sibuk ngapain ya?
Dino boleh bantu ya, Kak?
Boleh, kamu yang pegang.
Kakak yang ngelem.
Ah, sebentar lagi nih.
Kejora, si juara sepeda hias.
Rara, kamu juara lagi ya?
Anak siapa dulu?
Emangnya anak siapa sih?
Peluk dulu dong mamanya.
Juara makan, mah.
Tutup bulan itu.
Biarkan bumi menjadi gelap.
Kita akan leluasa berkeliaran.
Ada yang lolos.
Lari, kejar! Tamatlah riwayatmu, Bulan. Meteor. Aku harus melihatnya.
Di sana. Bahaya nggak ya?
Kelelawar banyak banget. Mungkin kelelawar itu ingin mengejar bintang ini. Aduh, gimana dong, Kum? Mendingan sekarang kita lari. Wah, nggak ada. Dia udah lari lagi. Ke mana ya? Tidak ada.